Sudah sepekan ini Provinsi Jawa Tengah masuk tiga besar wilayah penyumbang kasus positif COVID-19 di tanah air.
Bahkan pada Rabu 15 Juli lalu, Jawa Tengah berada di urutan teratas dengan penambahan 261 kasus positif COVID-19.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo memprediksi.
Tren kenaikan angka positif COVID-19 di wilayahnya akan terus berlangsung.
Di tengah gencarnya rapid test dan uji swab massal yang dilakukan sebagai upaya deteksi dini.
Selain itu, sikap warga yang tidak terbuka atau jujur kerap menjadi pemicu penularan COVID-19.
Jawa Tengah pasti akan naik. Saya pastikan dalam beberapa hari ini akan naik terus karena memang kita melakukan testing terus ini. Dan saya minta begitu terjadi satu titik itu positif, tracingnya dilakukan. Nah, tracing yang dilakukan inilah sebenarnya teorinya adalah menjala ikan. Jadi begitu satu ketahuan, langsung dicari, dimasukkan dalam satu kelompok, dites semuanya.
Yang menarik, hasil penelusuran menunjukkan muncul jenis klaster baru.
Yakni klaster komunitas dan ruang lingkup yang kecil karena warga tak mengindahkan protokol kesehatan.
Seperti mengenakan masker, mencuci tangan, serta menjaga jarak.
Kasus itu sekarang ini munculnya dalam bentuk klaster-klaster yang kecil.
Jadi tertutup dalam satu kelompok tertentu.
Ya, kelompok kecil.
Nah, cuman repotnya adalah kelompok kecil ini posisinya dari mana?
Kalau perilaku-perilaku yang kurang baik itu tidak dikendalikan.
Ini akan menjadi sumber-sumber penularan yang tidak bisa dihindari.
Nah, ini yang nanti yang dikhawatirkan akan menjadi sumber.
Sampai saat ini, sedikitnya 4 daerah di Jawa Tengah.
Yaitu Kota Semarang, Kabupaten Demak, Kabupaten Jepara, dan Kabupaten Magelang.
Masih ditetapkan sebagai zona merah penyebaran COVID-19.
Untuk meminimalkan penularan, empat daerah tersebut kini menerapkan
Pembatasan kegiatan masyarakat.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.